Selamat pagi, berita-berita seputar Jawa Barat hadir menemani Anda selama 30 menit ke depan.
Saya Rizka Rizlia, berikut reportase Jawa Barat selengkapnya.
Konsumsi jajanan spaghetti puluhan pelajar sekolah dasar di Bekasi mengalami keracunan massal.
Diduga spaghetti yang disantap para pelajar pada jam istirahat telah kadaluarsa.
Para pelajar mengalami pusing hingga muntah-muntah.
Sedikitnya sebanyak 20 pelajar Sekolah Dasar Negeri 02 dan 3 Tanjung Baru, Cikarang Timur, Kabupaten Bekasi.
Selasa siang terpaksa dilarikan ke Rumah Sakit Andi Isa Cikarang untuk mendapatkan perawatan medis setelah mengalami mual serta pusing.
Puluhan pelajar tersebut diduga keracunan usai menyantap jajanan spaghetti yang dibeli di depan sekolah seharga Rp2.000 saat jam istirahat berlangsung.
Selain di rumah sakit, sebagian pelajar
Lain juga dirawat di klinik terdekat tak jauh dari sekolah.
Umumnya mereka mengalami pusing dan mual usai mengkonsumsi makanan yang dibeli seharga Rp2.000.
Sebagian pelajar mengaku jajanan spaghetti tersebut baru pertama kali dibelinya.
Lantaran pedagang baru mulai pertama menjual di depan sekolah.
Namun usai disantap, mereka justru mengalami pusing.
Diduga bahan yang digunakan merupakan bahan kadaluarsa sehingga mengakibatkan keracunan massal terhadap para pelajar.
Terus abis makan itu terus gimana? Rasanya?
Pusing, mual ya, mual sama pusing.
Spaghetti. Nah, terus setelah dimakan terus gimana?
Pusing, mual-mual ya.
Para pelajar yang mengalami keracunan massal dirawat di Rumah Sakit Andisa Cikarang dan klinik setempat.
Beberapa pelajar lainnya dirawat di rumah.
Masing-masing setelah mendapatkan perawatan medis.
Kasusnya kini dalam penanganan pihak kepolisian sektor Cikarang Timur.
Dedy Beben, Bekasi.